Bos, Iqbal dari tadi di rumah aja, Bos.
Keluar sebentar, cuma ngambil pesanan ojek online.
Sama siapa dia?
Saya antar Jesse untuk ketemu kamu di bank yang kamu tuju.
Tapi kita ketemu di parkiran aja.
Jessy cuma pengen sekedar ngasih masakannya dia buat kamu kok.
Menit lagi saya udah sampai di sana ya.
Tolong, Om jangan terlambat.
Ya, makasih ya, Ren.
Kita samperin Randy ke Bank Sentral Nusantara.
Kita ketemu di parkirannya aja ya.
Untuk anterin masakan kamu.
Ya.
Jadi nggak bisa lama-lama, nggak apa-apa ya.
Ya gak apa-apa. Makasih ya, Pa.
Sama-sama sayang.
Udah yuk, kita cuma punya waktu 20 menit.
Papa yakin nggak mau periksa ke rumah sakit?
Gak usah.
Tadi udah minum obat itu udah agak enakan kok.
Seseknya kumat lagi.
Langsung ke rumah sakit ya.
Insya Allah.
Insya Allah aman kok, Al.
Update apa pun tentang Andin.
Jangan diem seperti tadi.
Ini bukan tentang kamu aja.
Ini juga urusan papa juga.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hati-hati di jalan ya, Pak.
Bos sudah nanya ini.
Orangnya keluar tuh.
Iqbal dari tadi di rumah aja, Bos.
Cuma ngambil pesanan ojek online.
Sama siapa dia?
Kayaknya sendiri, Bos.
Bukannya akhir-akhir ini ada saudaranya di rumah.
Ke mana saudaranya itu?
Iqbal hubungi siapa aja dari sana.
Begitu Iqbal keluar rumah.
Kenapa waktu berjalan lambat sekali sih?
Gue bener-bener gak sabar nunggu malam.
Supaya gue bisa segera ketemu Andin.
Mukanya jangan tegang, Mas.
Aku baik-baik aja kok, Mas.
kamu harus baik baik aja nien

Ya Allah, lindungi hambamu ini ya Allah.
Ijinkan aku bertemu lagi dengan keluargaku.
Dan jagalah keluarga aku ya Allah.
Untuk Mas Al, Rena, Mama, Papa, Mama Rosa.
Mereka pasti ketakutan ya Allah.
Cemas. Kamu.
Kamu maunya apa sih?
Ngapain nyekap saya di sini?
Mendingan keluarin saya sekarang.
Lo gak usah banyak tanya.
Kalian sudah buat kesalahan besar.
Kalian sudah macam-macam sama saya.
Dan suami saya akan turun tangan.
Lihat aja sebentar lagi.
Kalian semua akan habis sama suami saya.
Dan om saya pasti akan mencari kalian.
Lo gak perlu nakut-nakutin gue kayak gitu.
Itu yang akan terjadi nantinya.
Kalaupun itu terjadi.
Lu juga bakal gue habisin.
Aku gak boleh stres.
Aku gak mau.
Sampai balon biru kenapa-napa.
Mama akan jagain kamu.
Mama akan selalu jagain kamu.
Kamu harus kuat, Andin.
Mas Al pasti akan ke sini.
Kamu harus tetap makan ya, Din ya.
Kamu gak boleh lemah.
Ini demi kamu dan anak kamu.
Gue mau cek perkembangan dulu sama Henry.
Iqbal dari tadi di rumah aja, Bos.